Presiden Joko Widodo membuat pernyataan yang mengejutkan.
Bahwa dirinya mengakui melakukan cawe-cawe dalam politik.
Namun hal itu dilakukan Jokowi demi kepentingan bangsa dan negara.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Jokowi mengklaim cawe-cawe yang dilakukannya tidak menyimpang dari konstitusi.
Dan demi kepentingan negara.
Agar pembangunan tetap berlanjut meskipun ada transisi kepemimpinan.
Sebelumnya isu cawe-cawe mencuat.
Usai Jokowi mengumpulkan 6 ketua umum partai politik koalisi pemerintah.
Di istana untuk membahas politik.
Di hadapan para pemimpin redaksi media massa.
Yang diundang ke Istana Senin malam.
Cawe-cawe untuk negara, untuk kepentingan nasional.
Saya memilih cawe-cawe dalam arti yang positif.
Masa tidak boleh?
Masa tidak boleh berpolitik?
Tidak ada konstitusi yang dilanggar untuk negara ini.
Mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla menanggapi.
Pengakuan Presiden Jokowi yang melakukan cawe-cawe untuk pemilu 2024.
JK berharap pemilu berjalan dengan baik.
Setelah Presiden Jokowi menyatakan cawe-cawe dalam urusan negara.
JK mengatakan dirinya akan mendukung.
Bila hal tersebut dilakukan untuk mewujudkan
Demokrasi yang baik serta pemilu yang jujur dan adil.
Ya, kalau penjelasan dari pers gitu.
Cawe-cawe untuk agar menjaga demokrasi.
Menjalankan pemilu yang jujur sangat bagus.
Jadi kita harap itu tentu dapat dilaksanakan dengan baik.
Kalau ingin apa yang dijelaskan ya oleh terakhir.
Untuk agar demokrasi berjalan dengan baik.
Agar pemilu jujur.
Itu tentu kita dukung.
Sementara itu, bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Anies Baswedan mengaku.
Mendengar banyak kekhawatiran imbas dari cawe-cawe presiden.
Mulai dari isu penjagalan hingga kriminalisasi.
Anies berharap kekhawatiran isu ini tidak benar.
Dan pemilu tetap berjalan seperti biasa.
Ada yang mengungkapkan kekhawatiran penjegalan.
ada yang mengungkapkan kekhawatiran penjagalan
Ada yang mengungkapkan kekhawatiran kriminalisasi.
Ada yang mengungkapkan kekhawatiran tentang tidak netralnya penyelenggaraan pemilu.
Ada kekhawatiran tentang caleg-caleg yang mungkin dapat perlakuan tidak fair.
Partai-partai yang dapat perlakuan tidak fair.
Calon-calon presiden yang dapat perlakuan tidak fair.
Kemudian juga potensi terjadinya.
Di
Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Prayitno menyebut,
Cawe-cawe Presiden Jokowi dalam Pilpres 2024 bermakna dua hal.
Selain memastikan pemilu yang damai,
Jokowi juga memiliki kepentingan politik untuk memastikan bahwa calon penggantinya.
Adalah orang-orang yang ada di lingkaran pemerintahannya.
Cawe-cawe yang pertama itu Jokowi ingin memastikan bahwa pemilu itu akan.
Berlangsung adil, jujur, transparan, dan fair.
Sehingga tidak ada polarisasi yang cukup ekstrim yang dikhawatirkan akan membelah rakyat.
Tapi pada saat yang bersamaan, ini cawe-cawe yang kedua, ini yang ramai dibicarakan publik.
Bahwa Jokowi juga ingin memastikan bahwa siapa pun nantinya yang jadi presiden.
Adalah mereka yang mampu melanjutkan semua hal yang dilakukan oleh Jokowi.
Jogetnya boleh berbeda, tapi gerakannya harus sama-sama ke depan.